Katanya Mas disuruh cepat loh, Mas. Ya.
Dia mau bangun.
Sini. Duduk. Ah, di end-nya ada apa? You selalu ada alasan.
I suruh you masuk ke dalam kamar Erwin.
I suruh you, suruh dia bangun.
I suruh you, suruh dia makan.
I suruh you lakuin sekarang.
Aduh, nggak ada cerita-cerita lama lagi.
Saya udah tunggu lama-lama nih.
Udah kasih sama I.
Cepetan you sana, cepetan.
You ngapain senyum-senyum?
I hukum you, you masuk kamar sekarang.
You jangan lama-lama di sini.
Nenek rasanya nggak rela kalau sampai kamu diambil.
Karena sejak kecil, sejak kamu bayi.
Kamu nenek yang asuh.
Dan Nenek anggap mama kamu itu tidak bertanggung jawab.
Karena dia meninggalkan kamu sejak kamu kecil, Raka.
Kak.
aku tak tahu kenapa
aku tak tahu kenapa
Aku.
aku tak tahu kenapa
aku tak tahu kenapa
aku tak tahu kenapa
aku tak tahu kenapa
Aku.
aku tak tahu kenapa
aku tak tahu kenapa
Aku
Aku
Permisi, Mas. Mas Erwin. Apa sih, berisik aja. Mas.
Bangun, Mas. Berisik eh. Ayo Mas Erwin bangun.
Bangun, terus Mas Erwin mandi.
Habis itu makan. Nanti kalau enggak ini.
Wah, bener kan?
Buset dah. Hebat bener tuh si Ayah Cahaya.
I kagum sama dia, I.
Kalau sampai gagal, bisa gawat, bisa habis semuanya.
I kagum sama dia, I. Bener kagum.
Pa, sini, Pa.
lihat tuh lihat tuh
Apa?

Lihat.
Mas disuruh cepat loh, Mas.
mau kabur lagi
Aduh, Mas.
Lagi.

Nih, pokoknya.
Mas Erwin harus makan ya, Mas. Ya.
Nggak usah, nanti aja.
Hari ini tuh hari yang spesial.
Karena saya yang suapin Mas sendiri loh.
Kalau nggak dia nangis lagi.
Ya udahlah nanti.
Telurnya jatuh, Mas. Diambil.
Bapak lihat sendiri kan?
Erwin kok nggak stres ya?
Kok bisa gitu ya?
Padahal kemarin kayak mayat hidup, Ma.
Diapain sama si Ayah tuh?
Ayang di rumah terus.
I lihat begini, I bingung banget, I.
Erwin suka nih sama cahaya ayah.
Siapa tahu ya kan?
Feeling I sih begitu, feeling I.
And feeling I itu kuat.
Udah lah, Ma.
Jangan yang aneh-aneh.
Bapak ini lagi pusing mikirin kerjaan.
Makan minum.
Udah, kalau you nggak mau percaya ya udah.
I peka, sensitif, feeling I kuat.
Pasti ada sesuatu something ini.
Pakai kuah capcay aja ya, Mas.
Sayang jangan sedih dong.
Kalau kamu sedih, kamu tau gak sih aku pengen nangis juga loh.
Aku kan cengeng.
Miracle.
Ternyata Talita gak seperti yang aku bayangkan.
Sekarang si Raka udah bisa ketawa lagi.
Kalau sih dia.
Gigit. Cannot.
Ah, I jodohin aja Erwin sama temen I yang cantik.
Pasti anaknya juga cantik.
I punya nggak temen yang lebih cantik dari I?
ada tidak ya
You tolong ke kafe teman I yang ada di Pondok Indah.
Dan ambil sesuatu something yang dia titipkan buat Mama di sana.
Wah, you gitu bener sih sama mama you sendiri.
Oke, aing mau minta tolong.
saya suruh kamu
kamu ke sana cepat

Oke? Cepet. Wahyu, I udah cium-cium.
Ada bau apa you? You ngapain di situ you? You follow mix ikut campur terus.
You. Diskon body you, potongan body you, I nggak.
Kayu. Bisa, bisa, bisa. Yuk.
Ya udah aku pergi.
tapi ayah ikut ya
tidak tidak tidak
Dilarang keras membawa pembokat.
Ayo ikut.
Stop nyurin, pembokat. Pembokat tidak diterima di sana. Ayo, ayo. Erwin. Mas saya. Erwin, ayo.

eh bukan ayah
Aku disuruh sama Tante Elga untuk ketemuan sama kamu.
Saya Cahaya, pembantunya Mas Erwin.
Ayo, silakan duduk.
Kamu kok diem aja sih?
Kamu marah sama aku?
Apa kamu udah suka?
kamu suka sama aku ya
Emang aku ngomong aku suka sama kamu.
Aku udah ada yang aku suka.
Mas Erwin jangan gitu, Mas.
Mas, kamu tuh nyebelin banget sih.
Ya udah, nanti aku bilang sama Tante Elga kalau kamu tuh orangnya jahat dan gak punya perasaan. Oh.
Kamu bilang aku gak punya perasaan ya?
Jadi kamu gimana, mau senang-senang?
Mau senang-senang ya? Oh iya.
Ini ada bunga.
Bunganya cantik ya.
Mengajak kamu.
Buat kamu, buat kamu.
Ini buat kamu.
Ih.
Ini juga ada.
Seharian.
Bunga buat kamu.
Ih, apaan sih? Sebel banget.
Aku nggak mau ngeliat kamu.
Lo mau
ini apaan sih
Mau senang-senang.
Nanti dimarahin sama nyonya loh.
Mas. Kacau kan hari ini, Mas Erwin?
Aduh, pusing aku, Mas.
Sampai jumpa lagi.
anggrek anggrek anggrek anggrek